Mandalika Grand Prix Association atau MGPA telah resmi memperbaiki lintasan aspal di Pertamina Mandalika International Street Circuit, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Perbaikan ini dilakukan sebagai bentuk penyempurnaan menjelang kejuaraan MotoGP yang akan dilaksanakan mulai 18 hingga 20 Maret 2022 mendatang.
Sebelumnya, 24 pembalap dari 12 tim balap MotoGP telah melakukan sesi tes pramusim di sirkuit Mandalika pada 11 hingga 13 Februari 2022 lalu.
Meski sejumlah pembalap mengapresiasi layout dan juga keamanan sirkuit, ada juga pembalap yang mengeluhkan kondisi aspal yang dinilai kotor akibat lumpur dan kerikil yang berada di lintasan.
Seperti yang disampaikan oleh juara dunia MotoGP 2020 dari tim Suzuki Ecstar, Joan Mir.
Because when I make the track walking or running, I made two laps. The track was I didn't.
Respect the thing of today. I think that the problem was the rain. We
That the first exit was the fastest one.
On the rain, then the second exit, nobody could improve the lap times. So it's like from the surface riding, we
Like mud, and then this mud stay all day, and this is what that was the.
I think that any.
Case, if we ride without the rain,
It was also complicated, but not like this.
Tak hanya Joan Mir, lintasan yang kotor juga dikeluhkan Galang Hendra, pembalap nasional Indonesia dari tim Ten Kate Yamaha.
Galang Hendra pernah merasakan kompetisi di sirkuit Mandalika pada kejuaraan World Supersport 600 November 2021 lalu.
Merasakan kotornya lintasan aspal.
Pada saat menjalani sesi latihan bebas.
Dan itu juga menjadi kali pertama sirkuit dengan panjang 4,3 km tersebut digunakan untuk ajang balap internasional.
Memang pada waktu saya race di bulan November itu, dan itu pertama kalinya Mandalika menggelar race ya.
Memang kondisi aspal masih kotor, banyak pasir.
Tapi dengan adanya hujan deras dan juga adanya dari cleaning alat yang buat bersihin gitu, bersihin sirkuit dari pihak Mandalika.
Sesi per sesi pasirnya udah mulai hilang.
Namun masih ada pasir di luar racing line.
Sampai di hari Minggu pun masih ada pasir tapi sangat berkurang.
Jadi itu artinya pun sirkuit ini harus sering dipakai.
Kalau aspalnya tidak sama sekali gelombang ya.
Dia memang seperti standar seperti sirkuit-sirkuit taraf internasional.
Cuman yang sangat disayangkan pada waktu itu adalah pasirnya, pasir yang kotor itu.
Jadi ya sudah.
Sempat bersih juga.
Dan tanggapan teman-teman pembalap juga, kayak teman satu tim saya Dominique Aegerter.
Sirkuit ini mempunyai karakter yang nggak bikin pembalap capek.
Karena nggak stop and go, flowing juga.
Dan ya sangat disayangkan aja kondisinya masih seperti itu.
Harapannya ke depan supaya apalagi kan sekarang aspal baru nih.
Harapannya juga kondisinya lebih bagus daripada kemarin.
Aspal yang kotor adalah hal yang lumrah terjadi pada sirkuit baru.
Dia berharap perbaikan yang tengah dilakukan bisa semakin meningkatkan kualitas lintasan sirkuit Mandalika.
MGPA selaku pengelola Pertamina Mandalika International Street Circuit juga menyatakan bahwa perbaikan lintasan sudah direncanakan.
Setelah adanya evaluasi yang disampaikan oleh Federasi Sepeda Motor Internasional atau FIM.
Dan juga Dorna Sport seusai tes pramusim MotoGP lalu.
Wakil Direktur MGPA Cahyadi Wanda.
Saat ditemui di Mandalika GP Hub Jakarta,
Menyampaikan bahwa perbaikan yang dilakukan dititik beratkan pada 6 sektor yang mengalami masalah.
Khususnya yang berada di antara tikungan 17 sampai dengan tikungan 5.
Jadi setelah selesai kemarin kita melakukan pramusim.
Kita langsung mengadakan rapat dengan FIM dan Dorna.
Memang mereka langsung mengatakan inilah gunanya diadakan tes pramusim.
Kita mengevaluasi dan kita melihat.
Mulai dari tikungan 17 sampai tikungan 5.
Itu dibutuhkan pengaspalan ulang.
Jadi kalau ditanya dari mana sampai mana,
Berarti tikungan 17, tikungan 1, tikungan 2, tikungan 3, tikungan 4, tikungan 5.
Itu yang menjadi fokus pengaspalan ulang.
Kapan akan selesai?
Hingga saat ini memang pihak dari PP menjamin 10 Maret mereka akan handover ke kami.
Karena itu dari pihak Dorna meminta 7 hari sebelum balapan.
Ini semua sudah siap.
Nah, dengan adanya ini 10 Maret itu kan 8 hari.
Dan mereka akan datang dan langsung memastikan kesiapannya.
Berdasarkan data dari MGPA,
Lintasan aspal sirkuit Mandalika terdiri dari tiga struktur utama.
Yakni ada wearing course yang menjadi lapisan permukaan dan langsung bersentuhan dengan ban.
Lalu aspal konkret sebagai lapisan kedua.
dan juga base course yaitu asfal kondisi dan asfal kondisi
Base course sebagai lapisan dasar dari lintasan.
Ketiga struktur lapisan aspal ini harus dikerjakan dengan baik.
Agar menciptakan lintasan yang sempurna.
Dan bisa digunakan oleh kendaraan balap hingga kecepatan lebih dari 300 km per jam.
Penyempurnaan sirkuit Mandalika sendiri dilakukan oleh perusahaan kontraktor BUMN.
Yaitu PT Pembangunan Perumahan.
Dan pekerjaan ini juga diawasi langsung oleh konsultan konstruksi sirkuit Mandalika,
RMI, serta FIM dan juga Dorna Sport yang langsung meninjau.
Ditargetkan, penyempurnaan lintasan sirkuit Mandalika ini bisa rampung pada tanggal 10 Maret 2022.
Atau 8 hari sebelum dimulainya sesi free practice di event Pertamina Grand Prix of Indonesia pada 18 Maret 2019.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.